Tapi di sini banyak pilihan untuk membuat aneka olahan manis seperti kolak.
Jadi kita melakukan multiple injection.
Enggak, lagian Jakarta tuh klubnya terlalu banyak ya.
Anak pertama mereka beragama Katolik.